Sekelompok anak-anak yang tengah membangunkan sahur merusak rumah seorang warga di kawasan Kelurahan Jati, Pulo Gadung, Jakarta Timur.
Aksi tersebut dipicu lantaran keluarga dari pemilik rumah tersebut mengadukan adanya kegiatan sholat tarawih di salah satu masjid.
Yang berada tepat di depan rumahnya kepada Gubernur DKI Jakarta melalui Twitter.
Aksi tak terpuji tersebut dinilai merupakan aksi spontan dari para remaja.
Pihak pengurus lingkungan kemudian melakukan mediasi dan kedua belah pihak pun telah berdamai.
Laporkan ini sampai ke ranah hukum. Itu yang kita harapkan dari beliau. Alhamdulillah bisa menerima dengan lapang dada. Anak-anak apa-apa ya, bukan warga, anak-anak yang ngarak beduk. Bukan warga gitu. Tapi Bapak itu benar mengadukan ke Pak Anies, Twitter Pak Anies gitu? Kalau Twitter itu iya, ya, Twitter itu yang dimiliki sama anaknya. Pihak pengurus lingkungan menjamin kejadian serupa tidak akan terjadi lagi.
F. Rizal, Jakarta.